Kalau gitu gue cabut dulu nih, ya. Hati-hati lu.
Alhamdulillah, ini Dan.
Alamatnya di sini.
Ini teh dokumen ini harus sampai.
Sekurang-kurangnya jam 10, Den.
Kalau gitu Mang Diman.
Pulang aja naik taksi ya.
Ya alhamdulillah, Den.
Aduh, punten ya, nah, aduh.
Ya, Deden.
Tiba-tiba udah tidur.
Ya aku gak enak dong buat bangunin kamu.
Jadi aku biarin aja.
Terus aku suruh montir.
Aku ngeliat ada kuntilanak.
Ada hantu kuntilanak.
Atau apa pun itu.
Aku ngeri. Kamu kok malah ketawa, Rafa?
Aku rasa kayak.
Kamu tuh terlalu banyak nonton film horor deh.
Zaman sekarang tuh mana ada sih hantu.
Lagian aku aja nggak lihat.
Kok pulang sih?
Ya kita aja belum ke mana-mana.
Kita pulang aja.
Reva dengerin aku.
Aku tadi gak bohong.
Aku bener-bener ngeliat hantu.
Aku masih takut banget, Reva.
Dan aku kayaknya.
Aku kayaknya lemes, capek, Reva.
Aku mau pulang aja.
Kamu boleh ya sayang.
Please aku pulang aja ya.
Wah, yaudah deh.
Oh iya, aku hampir lupa.
Kamu beneran tadi nggak lihat sesuatu yang aneh-aneh gitu, Reva?
Maksud kamu setan?
Ya enggak lah.
Aku tuh gak ngeliat apa-apa.
Lagian, aku rasa malahan setan dia yang takut sama aku.
Kayaknya Reva ngerjain aku deh.
Aduh sayang, Mas dari tadi telepon-telepon terus.
Tapi nggak diangkat-angkat, nggak aktif-aktif teleponnya.
Aktif masa sih, Mas?
Reva, tadi kamu gak terima telepon dari papi kamu?
Aku gak tahu deh.
Kan sinyal di sana tadi tuh jelek.
Mas, tadi sinyalnya agak agak jelek, Mas.
Jadi mungkin nggak masuk mas telepon.
Mas, kita juga udah jalan pulang kok, Mas.
Ah, oke, oke. Kalau begitu gini.
Mas tunggu kamu ya.
Kamu pulang dan hati-hati di jalan ya sayangnya.
Sayang, akhirnya kalian datang juga.
Aduh, Papi khawatir lihat.
Sayang, kamu kenapa?
Kok muka kamu aneh begitu sih sayang?
Nggak kejadian apa-apa kan?
Aku lihat hantu, Mas.
Hantu? Masa iya sih?
Dan muka hantunya itu masih terbayang-bayang di pikiranku, Mas.
Aku jelas banget ngeliat muka hantu itu, Mas.
Iya, Pi. Aku juga gak percaya sama omongannya Adriana.
Memang Reva gak ngeliat kejadian itu.
Karena aku sendirian, Mas.
Reva lagi nyari montir untuk memperbaiki mobil kita.
Aku di situ sendirian dan mogoknya deket kuburan, Mas.
Deket kuburan persis.
Dan aku sendirian, Mas. Bayangin aku ketemu hantu, Mas.
Aku takut banget, Mas.
Di kuburan? Kok bisa sampai sana sih?
Ya biasa lah, Pi kan cari jalan pintas.
Kalau malam Minggu kan macet.
Aku takut, Mas, aku takut.
Iya sayang, biar Mas temenin kamu ya.
Siap, siap, Pak.
Pokoknya nanti segera akan saya kirimkan orang untuk ke sana.
Iya, untuk kantor dokumen ya, Pak.
Mang Diman tolong bawain tas saya dalam mobil, bawa ke ruang kerja saya ya.
Oh iya, ibu udah bangun belum?
Sudah, Juragan, tapi sudah kerja lagi, Juragan.
Keterlaluan. Hari Minggu kerja.
Tolong anterin dokumen ini ke rumah Pak Subandrio.
Ya, beliau itu akan ke Hongkong.
Jadi dokumen ini harus sampai di rumahnya sebelum jam 10.
Itu alamatnya dari sini, daerah Pluit.
Ya, kamu cepat berangkat.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
kamu cepat berangkat sana

Bagaimana mungkin, Juragan? Pluit teh Jakarta, macet.
Aduh, hari Minggu tidak ada liburnya, juragan, macet terus.
Kumaha ieu teh?
Saya nggak mau tahu bagaimana caranya Mang Diman ke sana.
Mau naik ojek, mau naik pesawat, yang penting nyampe sebelum jam 10.
Udah sana cepet pergi.
Bang, cepet atuh cepat. Ih, lama.
Amat sih.
Ini dokumen harus sampai sebelum.
Ngerti.
cepat ngebut mak
cepat ngebut mak
Meni lambat ieu teh.

Masuk.
perajaas mama kaya
Aduh.
Tidak profesional kamu.
Aduh, kagak, kayaknya kaki saya sakit banget ini, Kang.
Masa bodoh lah.
Kumaha ya teh?
Ini teh juragan nyuruh saya bawa dokumen.
Sebelum jam 10 tepat, dokumen teh sudah harus sampai di tempatnya.
Di daerah Pluit.
Tolong, aduh maaf punten.
Oh begitu, Mang. Ya udah, ya udah, ya udah.
Kalau gitu, Mang Diman kasih tahu alamatnya di mana.
Nanti Boy jemput ya.
Oke, bentar ya Mang Diman ya.
Nuhun Den Boy, nuhun.
Haikal, Ian, Willy.
Gue cabut duluan ya, ada urusan mendadak.
Tapi kalau misalnya geng warrior mau nyerang geng serigala.
Lo langsung kasih tau ke gue.
Kalau gitu gue cabut dulu nih ya.
Alhamdulillah, ini Dan.
Alamatnya di sini.
Ini teh dokumen ini harus sampai sekurang-kurangnya jam 10, Dan.
Kalau gitu Mang Diman pulang aja naik taksi ya.
Ya alhamdulillah, Den.
Aduh, punten ya.